Eh, Mas ganteng, gagah, dan perkasa.
Selamat siang, Mas Ganteng.
Aduh, Mas tuh suka ngasih kejutan ya.
Tapi sayang saya belum dandan.
Bi, Amiranya ada?
Kebetulan tadi saya ke tempatnya Pak Wisnu, dia bilang Amira sekarang.
Kamu pikir biaya pengobatan itu murah?
Hah? Biaya pengobatan itu mahal.
Dari mana ibu punya duit itu, Amira?
Ibu terpaksa berhutang sama bajingan itu.
Ini semuanya demi kamu, Amira.
Kamu pikir di mana harga diri ibu sampai ibu harus mau meminta pada Prabu Wijaya?
Jadi terpaksa kita harus berhutang sama dia.
Kamu yang harus bayar sendiri, Amira.
Kamu yang harus bayar sendiri.
Kamu yang harus bayar sendiri utang-utang itu.
Makanya kamu harus tinggal di sana.

Kamu udah ngerti kan, Amira?
Sekarang kamu sudah besar.
Jadi kamu urus semua masalah kamu sendiri.
Ibu nggak mau repot.
Dan selama hidup kamu, kamu selalu dimanjain sama ayah kamu, kan?
Sekarang ibu mau tenang, Amira.
Ibu mau tenang.
Apa benar ibu jadi begitu benci sama Amira?
Padahal Amira sayang banget sama ibu.
Maafin Mira, Bu.
Maafin Mira yang udah ngerepotin ibu.
Maafkan ibu, Amira.
Ibu sayang sama kamu, Amira.
Ibu gak rela bersama kamu.
Asal kamu hidup.
Maafkan ibu ya, Amira.
Jadi kamu mau ikut bajingan ini?
Sudi kamu menginjakkan kaki di rumah dia?
Kamu itu benar-benar gak tahu diri.
Kamu sudah lupa?
Orang ini sudah mencelakakan ayah kamu.
Mau ikut keinginan dia?
Kamu nggak usah ikut campur.
Ini semua nggak ada hubungannya sama kamu.
Kamu gak usah menangis ya.
Kalau kamu sama saya.
Kehidupan kamu akan jauh lebih baik.
Prabu nggak boleh baik-baik sama Amira.
Dia harus benci sama Amira.
Dia harus mencelakai Amira.
Jadi kamu lebih memilih dia?
Dan mau mengkhianati kedua orang tua kamu.
Kurang ajar kamu.
Dia ini penjahat.
Dan sampai kapan pun dia akan tetap penjahat.
Tapi kamu lebih memilih dia dan mengkhianati kedua orang tua kamu.
Itu namanya anak durhaka.
Tutup mulut kamu, Wisnu.
Atau saya bisa lebih kasar lagi.
Saya ikut Bapak.
Nanti
Sekarang.
saya ikut bapak
saya ikut bapak
saya ikut bapak
saya ikut bapak
saya ikut bapak
Aku.
saya ikut bapak
saya ikut bapak
Aku.
Kamu yang tabah ya, Nak.
Kalau ada jalan lain.
Ibu gak mungkin merelakan kamu sama Prabu Wijaya.
Ibu rela kalau kamu marah sama ibu.
Asalkan ibu bisa lihat kamu sehat.
Ibu rela, nak.
Apa benar ibu benar-benar pengen Amira tinggal di sini?
Emang ibu marah banget sama Amira, Bu.
Sampai ibu tega ninggalin Amira.
Sekarang kamu tinggal di sini.
Semoga kamu bisa segera menyesuaikan diri ya.
Tentu saja dia tuh harus menyesuaikan diri.
Pasti kagetan lah tinggal di rumah mewah seperti ini.
Rumah kita yang bersih ini akan jadi jorok karena kebiasaan dia tinggal di gubuk.
Dan barang-barang kita yang canggih akan jadi rusak gara-gara diotak-atik.
Jangan sampai kalian bikin saya marah lagi.
Semua suka kok kamu tinggal di sini. Kalau begini caranya,
Malena. Amira, semoga kamu betah ya.
Nanti kalau ada apa-apa, kamu bisa langsung tanya sama aku.
Eh, Mas ganteng, gagah, dan perkasa.
Selamat siang, Mas Ganteng.
Aduh, Mas tuh suka ngasih kejutan ya.
Tapi sayang saya belum dandan.
Jadi saya mukanya pucet nih, kayak kue mochi.
Bi, Amiranya ada?
Kebetulan tadi saya ke tempatnya Pak Wisnu, dia bilang Amira sekarang tinggal di sini.
Kelewatan. Masa sampai Rizky-Rizky juga merhatiin si Gembel sih?
Apa-apaan sih ini semua?
Si gembel itu benar-benar nyebelin.
Gue harus benar-benar bisa bikin dia menderita.
Dan dia harus bayar semua perhatian.
yang dia punya
Rebut dari gue.
Dan sekarang Rizky.
Mau ketemu sama Amira?
Ya udah sebentar saya panggilin ya.
Tuh, tuh orangnya.
Alhamdulillah, ternyata Amira beneran udah sehat.
Perasaan aku jadi lega.
Kamu ngapain ke sini, Ki?
Ada yang penting?
Ya iyalah ada yang penting.
Kalau enggak ya ngapain aku sini?
Amira, kamu ingat kan?
Kalau kamu itu masih jadi pegawai aku, jadi supir aku.
Kenapa nggak masuk?
Kenapa nggak masuk ke dia sekarang?
Kamu tuh kebiasaan ya.
Kalau kerja tuh selalu nggak tanggung jawab.
Belajar dong, Amira.
Nggak masuk tuh izin dong.
Ya ampun, kamu kan tahu, Ki, aku baru keluar dari rumah sakit.
Rumah sakit kek.
Rumah susun kek.
Rumah panti jompo kek.
Tapi kabarin aku dong.
Tanggung jawab, Amira.
Aku itu atasan kamu, ingat.
Misi ah, nggak ikut-ikut.
Ngapain kamu ke sini ribut-ribut?
Memangnya rumah saya ini pasar ya?
Pak, ini semua itu gara-gara Papa.
Gara-gara Papa yang bawa Amira ke rumah ini.
Papa tahu nggak sih?
Si Amira itu kan kerja jadi supirnya Rizky. Dan
Sekarang dia udah nggak tanggung jawab.
Dia nggak masuk kerja tapi nggak bilang sama Rizky.
Dan sekarang kasihan kan Rizky?
Harus nyamperin dia datang ke rumah ini?
Udahlah, Pa.
Mendingan sekarang Papa usir dia dari rumah ini.
Dia juga nggak ada manfaatnya kan di rumah ini.
Kasian kan Rizky?
Mulai hari ini Amira bekerja menjadi supir saya di rumah ini.
Sampai jumpa.

Sampai jumpa.